Keluar, udah insap, tapi nggak punya kerjaan, nganggur.
Kamu kenapa kenal sama anak buahnya Saeb?
Kenapa kenal sama bekas anak buahnya Saeb?
Apa hubungan kamu sama Saeb?
Dia bekas bos aku.
Kamu bekas anak buahnya?
Kamu dulu copet juga?
Dikenalin sama saya.
Ada pertanyaan lain?
Sambil jalan aja.
Sebelum kamu kerja di kantor kita.
Dewi suka pergi.
Bilang mau ketemu kamu.
Dia suka nyebut nama Saeb juga.
Saeb itu siapa?
Itu ya Saeb.
Temen saya sama Dewi.
Kenal dari temen ke temen.
Gak usah ngomongin Saeb sama Dewi.
Kamu sudah tahu belum?
Kalau saya serius sama kamu.
Sekarang saya kasih tahu.
Saya serius sama kamu.
Kalau kamu nggak percaya,
Belah saja dadaku.
Nanti kamu meninggal.
Mau ketemu Ajeng.
Mau apa kamu ketemu sama Ajeng?
Kan disuruh bos.
Itu kan kemarin.
Terus kamu kan udah ketemu dia.
Tapi belum beres.
Kamu udah bujuk dia buat bergabung lagi?
Dia kayaknya masih mikir-mikir.
Ya udah kalau gitu.
Arahkan pikirannya supaya dia mau bergabung lagi sama kita.
Bun Bun, kamu tinggal di mana?
Kamu jalan duluan.
Saya tahu kamu gak bakal jawab.
Saya disuruh bapak kamu.
Ajak kamu pulang.
Gak mau diajak pulang?
Ya udah, kalau gak mau mah.
Saya udah nyari kamu.
Saya mau kerja.
Mau jadi supir angkot.
Kamu bahagia dengar saya kerja?
Enggak, mau liat-liat aja.
Eh, kamu tahu nggak?
Barusan aku mau nyuri sepeda.
Ceritanya nanti aja.
Aku lagi diangkot.
Pasti mau operasi.
Nggak pesen minum dulu?
Aku cerita soal kamu ke teman aku, Diza.
Soal kamu mau keluar dari kelompok Saeb.
Kenapa cerita ke orang lain?
Tapi nggak tahu caranya.
Kepikiran terus sama aku.
Aku cerita ke Diza buat minta pendapat.
Dia bukan ngasih pendapat.
Tapi malah nyari Saeb.
Mau dia laporin ke polisi.
Kamu mukanya malah bisa insap.
Tapi malah ketangkep juga.
Urusan kamu udah beres?
Ke sini aja teh ke mana?
Atau ada apa?
Ngajak dia makan.
Kamu masih inget Diza?
Soal kerjaan Saeb.
Kayaknya Diza lagi nyelidikin sesuatu.
Kayak detektif aja.
Ada yang harus aku kerjain.
Kok Dewi malah pergi?
Ada yang mau dikerjain katanya.
Dewi sama aku tuh kayaknya masih marah.
Kamu jangan marah.
Gak ada hubungannya sama kamu.
Nanti saya jelasin.
Saya pergi aja.
Hari ini kita sial.
Gagal operasi gara-gara ada yang.
Nunggu di sini. Gak apa-apa, biar kamu ngobrolnya enak.
Masalahnya yang mau diobrolin kan bukan masalah umum.
Yaudah, sana masuk.
Mau pesen minum dulu? Nanti aja.
Aku udah tahu tempat Saeb sama temen temennya.
Jangan, Diza. Nanti teman aku ketangkap juga.
Dia mau insap, bukan mau masuk penjara.
Tapi orang jahat seperti Saeb harus dilaporin ke polisi.
Aku kasihan sama orang seperti Deden.
Orang seperti Deden itu banyak.
Pernah berbuat salah, mau bener.
Dia tukang todong, saya temennya.
Iya, saya tahu.
Waktu itu teman saya yang mau ditodong.
Sekarang giliran kamu.
Yang sekarang atuh lah.
Saya lagi pusing, mau ditangkap polisi.
Nggak perlu tahu. Itu urusan saya.
Saya.
Anak buah Saeb itu banyak.
Enak.
oh itu banyak
Anak buahnya ada yang udah insap.
Tapi anak buahnya nggak pernah berkurang.
Karena dia selalu rekrut yang baru.
Kenapa? Masih belum dapat kerjaan?
Ya udah jualan kerudung aja tuh.
Gak ada tawaran kerjaan yang lain.
Kalau jualan kerudung memangnya kenapa?
Bukan soal kerudungnya, tapi soal jualannya.
Aku kan pernah bilang ke kamu, aku gak bakat jualan.
Istighfar, masa kamu mau gitu lagi?
Ingat niat kamu, ingat janji kamu, ingat almarhum bapak kamu.
Bekas anak buahnya Saeb. Dia udah keluar, udah insap, tapi nggak punya kerjaan, nganggur. Kamu kenapa kenal sama anak buahnya Saeb? Kenapa kenal sama
Bekas anak buahnya Saeb. Apa hubungan kamu sama Saeb? Kamu kenal? Iya, kenal. Kenal di mana? Dia bekas bos aku.
Kamu dulu copet juga?